Gereja Katedral Jakarta Pusat menggelar misa Natal pada Kamis malam.
Yaitu sekitar 309 orang yang berusia 18 hingga 59 tahun.
Dan sebelumnya mendaftar daring di situs resmi Gereja Katedral Jakarta.
Selain itu, pengurus gereja katedral melakukan pengukuran suhu tubuh.
Menyediakan tempat mencuci tangan dan mengatur jarak duduk.
Misa Natal juga dilakukan live streaming atau daring.
Sementara itu 355 personel gabungan TNI, Polri, pemerintah Kota Jakarta Pusat.
Serta organisasi masyarakat dikerahkan untuk mengamankan misa Natal di Gereja Katedral pada 24 dan 25 Desember.
Itu hanya 309 umat yang bisa masuk dan di dalam gereja menampung 200 umat.

Yang berada dekat Gua Maria. Dan kemudian ibadat juga harus maksimal 60 menit. Jadi tidak seperti Natal biasa, ibadat dipersingkat namun tidak mengurangi kesakralan dari liturgi ibadat Natal.
Penerapan protokol kesehatan juga dilakukan di Gereja Immanuel Jakarta.
Pengurus gereja membatasi usia jemaat yang beribadat langsung antara 9 dan 59 tahun.
Serta membatasi kapasitas gereja hanya 50 orang.
Pun diharuskan mengecek suhu tubuh serta mencuci tangan sebelum dan sesudah beribadat.
Yang jelas kita tetap mengikuti himbauan pemerintah.
Artinya SOP kesehatan terkait dengan pandemi COVID-19 ini.
Adapun perayaan Natal Nasional tahun ini direncanakan digelar pada 27 Desember.